Suara tembakan beberapa kali terdengar di Jalan Kaliurang Ngaglik, Sleman, Yogyakarta, Sabtu sore.
Saksi mata mengatakan melihat satu orang tergeletak di jalan dan satu lagi ditangkap.
Petugas kepolisian kemudian menutup akses Jalan Kaliurang ditutup di pertigaan lampu merah Ngaglik.
Persisnya mulai dari kilometer 9 hingga kilometer 11.
Tembak menembak terjadi di Jalan Kaliurang, kilometer 9,5 Desa Sinduharjo, Kecamatan Ngaglik, Sleman, Yogyakarta.
Saksi melihat satu orang pria tergeletak dan saksi melihat satu orang tergeletak kemungkinan tewas di Jalan Kaliurang tersebut.
Sementara itu sebuah sepeda motor jenis matic juga terlihat di lokasi kejadian.
Empat orang yang diperkirakan anggota kepolisian berpakaian preman juga menangkap seorang pria beralas kaki sandal jepit.
Bercelana jeans warna biru dan kaos bergaris dengan wajah ditutup jaket.
Pria berkaos kuning bergaris.
Ini kemudian dibawa masuk ke dalam mobil warna hitam dan selanjutnya menuju ke arah barat.
Kejadian akses jalan Kaliurang menuju arah utara ataupun sebaliknya ditutup di pertigaan lampu merah Ngaglik.
Persisnya mulai dari kilometer 9 hingga kilometer 11.
Sementara kendaraan nekat menerobos diberhentikan dan diarahkan ke jalan lainnya.
Hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari kepolisian setempat terkait peristiwa yang terjadi sejak petang tersebut.
Sementara itu, dua mobil ambulans keluar dari lokasi kejadian.
Adapun personil Gegana lengkap dengan mobil J-Bomb sudah terlihat di lokasi kejadian.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut terkait penembakan yang terjadi di Kaliurang, Yogyakarta.
Kita sudah terhubung dengan Supriyadi di Yogyakarta.
Halo, selamat malam.
Bisa Anda ceritakan sebenarnya kejadian hari ini terkait dengan penangkapan anggota terduga teroris.
Ataukah memang peristiwa kriminal biasa?
Mungkin bisa Anda informasikan kepada kami.
Ya, baik Yuda.
Bisa saya sampaikan pada malam hari ini.
Sudah arus lalu lintas di sepanjang Jalan Kaliurang sudah berangsur normal.
Penutupan jalan di pertigaan Ngasem.
Tepatnya di kilometer 9 dan juga di pertigaan Pasar Gentan di kilometer 11.
Sudah dibuka oleh polisi.
Namun demikian sejumlah polisi baik dari Gegana maupun dari Brimob.
Masih terlihat berjaga-jaga di sekitar lokasi di mana tadi polisi melakukan penangkapan terhadap terduga teroris.
Jadi informasi awal yang kami peroleh dari kepolisian menyebut bahwa penangkapan tersebut bukan merupakan pelaku kriminal biasa.
Tapi mereka merupakan terduga teroris yang sebelumnya memang sudah dibuntuti oleh aparat kepolisian.
Beberapa informasi yang juga
Kami peroleh adalah pada kejadian sekitar pukul 17.30 tersebut.
Polisi sudah melakukan pembututan atau sudah mengikuti empat orang terduga teroris.
Yang keduanya menggunakan sepeda motor roda.
Dua, dan ketika terjadi penangkapan atau ketika polisi melakukan penangkapan.
Mereka sempat melakukan perlawanan sehingga terjadi baku tembak.
Dan kemudian informasi awal yang kami
Peroleh menyebut ada 3 terduga teroris yang meninggal dunia.
Dan ketiganya saat ini sudah dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara di Jalan Solo.
Dan selain tiga terduga teroris yang meninggal,
Orang juga berhasil diamankan oleh aparat kepolisian.
Akan tetapi Yuda, sampai sekarang kita belum bisa menyampaikan informasi dari mana atau kelompok mana.
Jaringan teroris yang.
Pada sore tadi atau pada petang tadi.
Melakukan baku tembak dengan aparat kepolisian di daerah istimewa Yogyakarta, Yuda.
Ya Teguh, berarti dari kronologis yang Anda ceritakan tadi,
Sempat terjadi aksi baku tembak di kawasan Kaliurang.
Apakah sebelumnya memang ada proses penangkapan, pengejaran di kawasan sekitar?
Ataukah memang insiden tersebut ataupun aksi baku tembak tersebut
Memang hanya terpusat di kawasan Jalan Kaliurang sendiri, Teguh?
Ya, aksi baku tembak ini.
Hanya terlokalisir atau hanya terjadi di kawasan Jalan Kaliurang.
Tepatnya di kilometer.
Yang lokasinya sebenarnya, Yuda,
Sangat dekat dengan markas kepolisian sektor Ngaglik.
Atau hanya berjarak tidak lebih dari 1 km dari Polsek Ngaglik.
Dan ketika terjadi penangkapan tersebut,
Orang ini yang menggunakan kendaraan roda dua ini.
Perlawanan terhadap polisi.
Bahkan polisi juga sempat diserang oleh dua terduga teroris.
Yang ternyata juga ada bersama dua terduga teroris sebelumnya.
Dan informasi yang kami dapatkan dari identitas target teror yang meninggal dunia tersebut adalah.
Yang pertama adalah Sutrisno.
Kemudian yang kedua adalah Abdul Safei.
Dan yang ketiga adalah Gani Ridianto.
Mereka sampai saat ini belum diketahui juga mereka dari kelompok atau dari jaringan teroris mana.
Namun beberapa waktu yang lalu, Yuda,
Di Daerah Istimewa Yogyakarta sendiri.
Tepatnya di Kabupaten Sleman.
Juga terjadi penangkapan terhadap terduga pelaku teroris.
Jadi sangat dimungkinkan bahwa.
Apa yang terjadi pada petang tadi merupakan tindak lanjut.
Atau merupakan rangkaian dari penindakan terhadap pelaku teror.
Yang terjadi.
Beberapa waktu lalu di Kabupaten Sleman.
Daerah Istimewa Yogyakarta, Yuda.
Ya Teguh, saya kembali mencoba mengkonfirmasi.
Ada tiga korban yang diduga teroris.
Tewas dalam aksi baku tembak.
Dan seorang tadi saya lihat di tayangan.
Digelandang, ditangkap oleh petugas keamanan.
Jadi sejauh ini ada 4 orang terduga teroris.
Yang terlibat dalam aksi baku tembak petang tadi?
Ya, betul Yuda.
Ada 4 orang terduga teroris.
Yang dilakukan penangkapan oleh aparat.
Di mana tiga dari empat orang tersebut.
Akhirnya meninggal dunia setelah terjadi baku tembak dengan polisi.
Dan satu lagi berhasil diamankan oleh aparat kepolisian.
Dan langsung dibawa ke Mapolda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Akan tapi kita belum bisa, sekali lagi belum bisa.
Memberikan informasi yang lebih detail.
Mereka dari kelompok atau dari jaringan mana?
Atau mereka terlibat dalam aksi teror di mana.
Dan kapan kita belum bisa memberikan.
Informasi tersebut, Yuda.
Ya Teguh, terakhir.
Adakah Anda melihat atau mendapatkan informasi?
Terkait dengan barang bukti.
Apakah mungkin di sana memang ada bahan peledak?
Ataupun senjata api ataupun apa pun terkait.
Dengan aksi teror yang dilakukan oleh sejumlah terduga teroris.
Pada petang tadi di Yogyakarta.
Dari keterangan yang dihimpun dari pihak kepolisian, Yuda,
Tidak banyak barang bukti yang diamankan.
Selain.
Empat.
selain empat buah parang
Yang berhasil diamankan oleh aparat kepolisian.
Tidak ada juga belum atau tidak.
Sampai saat ini belum ditemukan juga.
Adanya senjata api ataupun bahan peledak.
Dalam aksi baku tembak dan penangkapan.
Terhadap terduga teroris yang terjadi pada pukul 17.
Waktu Indonesia Barat tadi, Yuda.
Baik, Teguh Supriyadi, terima kasih untuk.
Laporan langsung Anda dari Yogyakarta.
Terkait dengan aksi baku tembak.
Yang melibatkan sejumlah orang terduga teroris.
Di kawasan Jalan Kaliurang, Yogyakarta.
Selamat bertugas kembali, Teguh.
Informasi selanjutnya terkait baku tembak di Kaliurang, Yogyakarta.
Bisa Anda saksikan di program-program CNN Indonesia berikutnya.